Komisi Pemilihan Umum sudah memulai membuka pendaftaran daftar calon anggota legislatif.
Kami akan langsung ajak Anda bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Bella Mulahela di gedung Komisi Pemilihan Umum.
Hingga sore ini sudah berapa partai politik yang mendaftarkan bakal calon anggota legislatifnya?
Betul sekali, hari ini merupakan hari kedua Komisi Pemilihan Umum.
Menggelar ataupun membuka pendaftaran untuk bakal calon anggota legislatif.
Ini dibuka secara serentak di KPU pusat, provinsi, ataupun kabupaten kota.
Ini memang dibuka sejak kemarin hari Senin tanggal 1 Mei 2023 hingga tanggal 14 Mei 2023.
Namun memang sampai hari ini belum ada partai politik yang mendaftar.
Sejak pagi tadi hingga sore hari ini kami memantau dari gedung KPU pusat.
Ini memang belum ada partai politik yang terkonfirmasi ataupun mengkonfirmasi.
Akan mendaftarkan pada hari ini.
Tadi sekitar pukul 16 ataupun sekitar pukul 4 pendaftaran sudah ditutup.
Berarti artinya 2 hari ini memang tidak ada partai politik yang mendaftarkan diri.
Ataupun mendaftarkan bakal anggota legislatifnya ke KPU pusat.
Dan memang menurut keterangan dari komisioner KPU, ini memang Idam Holik mengatakan
Bagi partai politik ataupun yang akan mendaftarkan anggota legislatifnya.
Ini diharuskan untuk mengkonfirmasi dan memberikan informasi terlebih dahulu kepada pihak KPU.
Begitu ataupun secara formal ini untuk supaya ataupun agar KPU ini memberikan layanan juga.
Fasilitas yang tepat dan efektif untuk partai politik yang akan mendaftar di KPU pusat.
Tadi sekitar pukul 8 pagi seluruh pegawai yang memang sudah bertugas di gedung KPU ini.
Sudah standby untuk menunggu partai politik yang akan datang dan mendaftarkan diri.
Dan akan ditutup tadi sekitar pukul 4.
Dan memang hari ini belum ada yang mendaftar dan juga kemarin.
Tapi menurut keterangan dari pihak Komisioner KPU Idam.
Mengatakan untuk di pendaftaran tingkat DPRD Kabupaten Kota.
Ini sudah ada dua lokasi ataupun dua tempat sudah mendaftarkan.
Yaitu dari partai politik ataupun PSI.
Ini di Bekasi sudah mendaftarkan dan juga partai PKB sudah mendaftarkan di Cirebon begitu.
Dan secara informal juga tadi pihak komisioner KPU.
Idam Holik mengatakan ada dua partai besar yang memang akan mendaftarkan diri.
Tiga maksud saya, yaitu yang pertama tanggal 5 Mei mendatang.
Partai Nasdem akan melakukan pendaftaran ke KPU Pusat.
Selanjutnya pada tanggal 8 P3 itu juga akan melakukan pendaftaran sekitar sore hari.
Dan juga baru saja PKB mengkonfirmasi akan hadir ataupun mendaftar pada tanggal 3.
Ataupun satu hari sebelum penutupan ataupun pendaftaran ditutup begitu, Rifana.
Ini pembukaan ataupun pendaftaran dibuka sejak pukul 8 pagi dan nanti pada pukul 4 akan ditutup.
Namun pada hari terakhir ataupun tanggal
14 Mei ini akan ditutup sekitar pukul 23 lewat 59 menit, begitu menurut keterangan dari Ketua KPU.
Dan memang tadi juga saya sempat mengkonfirmasi kepada beberapa partai.
Yang sudah mengkonfirmasi secara informal yaitu pihak dari Demokrat yang akan mendaftarkan dirinya.
Mungkin pada tanggal 14 mendatang ataupun hari terakhir, di mana karena sama.
Ataupun dengan nomor urut dari partainya, itu nomor urut 14.
Namun juga kami masih mengkonfirmasi apakah betul nantinya pihak dari Demokrat dan juga PKB.
PKS yang juga akan mendaftar pada tanggal 8 Mei mendatang.
Berarti untuk tanggal 8 Mei ataupun hari Senin depan, ini di dua partai Rifana yang akan mendaftar, yaitu tadi P3 dan juga PKS begitu.
Dan selanjutnya untuk beberapa syarat yang harus dipenuhi oleh para pendaftar ataupun partai politik yang
Akan mendaftarkan anggota legislatifnya. Ini yang pertama menurut Komisioner KPU.
yang pertama adalah batas umur di mana minimal dua puluh satu tahun dan yang kedua adalah adanya surat resmi ataupun surat kesehatan

Jasmani ataupun rohani dan bebas dari narkoba.
Yang harus disertakan oleh para
Pendaftar ataupun bakal.
Anggota legislatif yang didaftarkan oleh partai politiknya.
Selanjutnya adalah menyertakan.
Surat SKCK begitu dan.
Juga yang menarik adalah bagai.
Parpol yang akan mendaftarkan anggotanya.
Yang memang sebelumnya adalah.
Mantan terpidana ataupun.
Ataupun mereka yang sudah sempat.
Terkena kasus itu memang harus.
Punya persyaratan khusus yang pertama.
Untuk mereka yang sudah
Mendapatkan pidana sebesar
Ataupun selama 5 tahun ini harus jeda.
Tahun terlebih dahulu baru boleh mendaftar.
Dan diharuskan untuk mengumumkan.
Kepada publik bahwa pernah terkena.
Kasus dan akan melakukan.
Ataupun mendaftarkan dirinya.
Dan partai politiknya dalam.
Menjadi anggota ataupun bakal.
Anggota legislatif begitu, Rifana.
Dan juga harus mengikuti.
Aturan yang sudah diberikan ataupun.
Sudah tertera di.
Website ataupun yang sudah di KPU.
Memang kami juga sampai sekarang masih menunggu.
Partai mana saja yang akan mengonfirmasi ataupun datang.
Pada beberapa hari ke depan.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Bella Mulahela atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.